Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengatakan polisi telah memeriksa pemimpin Front Pembela Islam Rizieq Shihab di Arab Saudi.
Hasil pemeriksaan masih dievaluasi oleh tim penyidik Polri.
Kepergian penyidik Polri ini menurut Tito dikarenakan Rizik Syihab sedang melaksanakan ibadah haji.
Namun Kapolri tidak menyebutkan pemeriksaan ini terkait kasus yang mana.
Tito hanya menegaskan bahwa Rizieq diperiksa sebagai saksi.
Saat ini Rizik Syihab tercatat menghadapi 7 kasus pidana.
Di antaranya Rizieq terbelit kasus pornografi, kasus penodaan agama, dan penodaan Pancasila. Kondisi kesehatan gimana? Sudah ada. Tim kita sudah ada yang berangkat ke sana untuk melakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan, ya. Dan hasil sudah kita periksa. Yang bersangkutan dipanggilkan sebagai saksi. Karena yang bersangkutan sedang melakukan ibadah, maka
Daripada menunggu, anggota kita berangkat ke sana.
Melakukan pemeriksaan pada yang bersangkutan.
Nah, kalau nanti hasil pemeriksaan ini kita akan evaluasi.
Dan setelah itu nanti kalau yang bersangkutan pulang, ya kita akan lakukan pemeriksaan juga kalau memang itu diperlukan.